Terima kasih Anda masih bersama kami di After 10.
Ajang eksibisi batik bertajuk Gelar Batik Nusantara akan kembali digelar.
Event yang diprakarsai oleh Yayasan Batik Indonesia ini pada tahun 2019 mengangkat tema Lestari Tak Terbatas.
Nah, untuk mengetahuinya langsung nih lebih banyak lagi tentang ajang pameran batik ini, di studio telah hadir bersama kami.
Ketua Panitia Gelar Batik Nusantara GBN 2019, Ibu Wida D. Herdiawan.
Ibu Wida, halo, selamat siang. Selamat datang di After 10 dan juga Ketua Bidang Pengembangan Budaya dan Pelestarian Batik di Yayasan Batik Indonesia, Ibu Tumbu Ramelan.
Terima kasih Ibu sudah meluangkan waktunya bersama kami di CNN Indonesia ya.
Iya, benar sekali. Nah, kita langsung aja ngomongin soal GBN 2019.
Ini kan event yang sudah berkali-kali dilaksanakan begitu ya, dan tentunya selalu sukses di setiap pelaksanaannya.
Tapi tahun ini lumayan unik nih.
Temanya itu lestari tak terbatas. Mungkin Ibu Ida bisa menjelaskan sedikit kenapa pemilihan temanya bisa lestari tak berbatas ini.
Jadi awal mula kami menyampaikan tema lestari tak berbatas itu karena seperti kita ketahui batik kan memang kerajinan khas masyarakat Pulau Jawa.
Tapi ternyata di luar Pulau Jawa pun juga banyak batik.
Nah, tidak hanya di kali ini kita mengangkat Sumatera, tetapi ada Sumatera, ada Kalimantan, dan lain-lain.
GPN tahun 2019 ini kita mengangkat batik Sumatera.
Selain itu juga konotasi kuno sudah tidak lagi.
Jadi sebaliknya malah mencitrakan kedinamisan, keceriaan dari motif batik itu tersendiri.
Kemudian juga selain itu juga kami penikmat batik.
Sudah tidak hanya senior orang tua lagi.
Tetapi sekarang udah kalau kaum milenial juga sudah banyak yang suka.
Nah, kemudian juga kain.
Lestari tak berbatas itu batik itu sudah bisa menjadi apa pun yang kita mau.
Dan dengan tema Lestari Tak Berbatas ini pastinya nih pengunjungnya nanti takutnya juga tidak terbatas kan Ibu?
Nanti kira-kira ada berapa stand di sana dan berapa pengunjung yang diantisipasi akan hadir dalam acara ini? Mudah-mudahan.
Jadi stand untuk tahun ini diperkirakan 280 stand, Mbak.
Jadi lumayan banyak.
Kemudian juga target pengunjung tahun ini kita targetkan 13.
Berarti ini akan diadakan di mana nih Ibu dengan bisa menampung kapasitas 13.000 pengunjung ini?
Jadi tahun ini kita menyelenggarakan di main lobby dan assembly hall di Jakarta Convention Center.
Kemudian pelaksanaannya tanggal 8 sampai 12 Mei.
Ini saya langsung aja ya, Mbak ya.
Kita mulai pembukaan, mulai pameran jam 10 pagi sampai jam 20.
Itu pasti dengan beragam macam.
Acara di setiap hari.
Yang tentunya.
Tidak boleh dilewatkan.
ini juga beragam macam
Tapi tadi ada sedikit menarik saya menyimak tentang batik dari Sumatera.
Biasanya kan batik itu kan identik dengan Jawa.
Begitu ya, batik yang coklat, batik yang dengan bahan dasar lilin gitu, dengan tulis.
Tapi saya mungkin mau tanya ke Ibu Tumbu deh.
Kenapa akhirnya batik Sumatera ini dipilih menjadi satu yang paling menonjol untuk GBN 2019 ini?
Batik Sumatera sebetulnya sudah lama ada ya.
Sejak mulai sekitar.
Abad ke-17 itu diperkirakan sudah ada.
Tapi satu ketika pernah surut, hilang sama sekali.
Dan sekarang mulai tumbuh lagi.
Dan ini yang sangat menggembirakan dan ini kita coba untuk membantu untuk lebih maju lagi.
Makanya kita adakan kali ini memperkenalkan sebetulnya batik batik Sumatera dalam GBN ini.
Batik Jawa sudah banyak dikenal.
Sebab itu batik Sumatera kita perkenalkan atau kita kembangkan.
Bagaimana ya kira-kira begitulah idenya.
Batik Sumatera sudah ada sejak lama sebetulnya.
Yang paling menonjol di Sumatera itu ada tiga daerah, yaitu daerah Jambi, Bengkulu, dan Sumatera Barat.
Dari awal sudah ada.
Tapi memang motif-motifnya agak lebih sederhana daripada batik di Jawa.
Dan pemakaian alat pembuatnya juga sedikit berbeda.
Mereka dulu memakai, banyak yang memakai cap.
Dan capnya itu dari kayu.
Sebab itu motif-motifnya juga kebanyakan seakan-akan geometris gitu.
Meskipun mengembangkan daripada apa-apa yang ada.
Flora fauna yang ada di daerahnya masing-masing.
Kalau di Jambi kita kenal motif yang namanya.
Durian pecah, gitu, bunga kopi, dan campur manggis.
Apa yang ada di daerahnya diangkat dan diterapkan dalam motif batik. Ya.
Ibu Tumpu, untuk membuat proses pembuatan batik ini kan alasan kenapa batik ini sangat spesial.
Karena kan prosesnya itu tradisional sekali.
Dan sampai sekarang masih dipakai.
Lalu bagaimana menurut Ibu soal batik-batik yang di print nih?
Apakah masih boleh dibilang kalau itu adalah suatu batik?
Kalau kita bicara batik itu sebetulnya adalah proses ya.
Proses pewarnaan di atas bidang kain atau apa pun juga.
Dengan sistem celup rentang.
Dengan memakai perintangnya wax atau malam.
Kalau yang di print sekarang sebab dia tidak memakai wax atau perintahnya sebaiknya sudah dengan alat.
Kita sebutnya bukan batik.
Apa tuh, Bu, namanya?
Itu adalah tekstil motif batik.
Memang motifnya batik.
Tapi tidak diproses dengan secara perbatikan yang betul.
Itu notes tuh mungkin untuk Anda.
Jadi kalau misalnya yang print yang bukan dari tulis namanya bukan batik.
Pengetahuan baru juga tuh, Amelia.
Karena setahu kita sekarang semuanya namanya kalau motif seperti itu batik.
Ternyata berbeda tentang prosesnya.
Tapi kalau kembali lagi kita ke eventnya Ibu Wida.
Ini selain dari batik-batik yang akan dipamerkan ini sendiri.
Nanti mata acara yang akan ada di GBN itu seperti apa aja, Bu Wida?
Jadi selain pameran memang kita ada beberapa acara tambahan.
Acara harian yang memang untuk menarik pengunjung ya Mbak ya.
Memang masih kita kaitkan dengan batik.
Ada fashion show juga bagus-bagus itu.
Kemudian ada talk show.
Talkshow juga mengenai batik.
Juga batik dengan generasi muda.
Kemudian ada musik juga ada.
Beberapa musik kita ikut mengajak komunitas Kulintang.
Seperti itu juga ada vokal group.
Untuk menarik ya, Mbak ya.
Kemudian satu lagi yang menarik memang ada workshop.
Memang kita khususkan untuk anak-anak SMA.
Jika ada pengunjung yang tertarik, kita bisa mengikuti.
Kemudian satu lagi memang ada creative corner di GBN tahun ini.
Jadi Creative Corner itu kita ada beberapa semacam workshop ya, Mbak ya.
Tapi kita juga berusaha mengangkat batik dan beberapa aplikasinya.
Jadi misalnya ada melukis di atas teko.
Jadi dengan motif yang batik.
Kemudian melukis di atas kulit.
Kemudian ada lagi membuat tudung saji dengan batik.
Jadi saya rasa itu bisa dinikmati, bisa.
Pengunjung bisa ikut serta untuk mengikuti Creative Corner itu.
Kan kita juga ada.
Kita menyiapkan juga agak banyak, Mbak.
Jadi sekitar satu workshop itu kurang lebih 40 peserta lah boleh ikut.
Jadi bukan hanya kita bisa mengagumi.
Namun kita juga bisa berpartisipasi.
Dan belajar secara langsung, Ibu.
Lalu Ibu, tentunya acara Gelar Batik Nusantara ini kan seharusnya setiap tahun ini kan digelar, Ibu.
Ya, lalu bagaimana dengan tahun-tahun sebelumnya nih Ibu?
Dan apa perbedaan mungkin dari approach untuk mengundang pengunjung untuk datang ini?
Apakah ada perbedaan Ibu antara sebelumnya dan sekarang?
Jadi GBN ini dilaksanakan 2 tahun sekali, Mbak.
Jadi memang programnya tidak tiap tahun.
2 tahun sekali.
Memang tidak mudah untuk menarik approach pengunjung ya.
Terutama sekarang kan sudah banyak pameran ya.
Tapi insya Allah di GPN ini punya pengunjung tetap ya Bu ya.
Punya penggemar tetap ya.
Selain itu, selain pengunjung tetap juga kita istilahnya menarik pengunjung lain.
Kita juga memakai media sosial.
Nah, itu kita pakai melalui Instagram.
Kemudian juga mengajak komunitas anak-anak muda.
Jadi mereka ikut serta menghidupkan gelar batik Nusantara.
Nah, tentunya para netizen kan pasti ingin tahu nih.
Apa sih account Instagramnya ini?
Jadi bisa di follow dan nanti juga bisa update lah kita untuk acara-acaranya ini.
Sekarang juga nanti akan saya follow.
Tolong di follow karena nanti info-info akan kami siapkan di Instagram.
Semua ada di situ. Ini berarti besok loh acaranya, Amelia.
Ya. Kita langsung Caw ke JCC untuk besok.
Boleh, kami akan menunggu kedatangan para pengunjung.
Juga memang ini dalam rangka bulan suci Ramadan, bulan puasa memang.
Memang program dari kami YPI memang selalu pada bulan Ramadan.
Jadi mempersiapkan untuk belanja.
Untuk persiapan Lebaran di GPNI.
Jadi semua uangnya disimpan-simpan karena besok kita mau ke GBN rame-rame gitu ya.
Tapi jangan ke mana-mana dulu karena kami akan masih kembali lagi dengan dialog terkait dengan GBN 2019 tetap di After 10.
Baiklah, Anda masih bersama CNN Indonesia After 10.
Kita akan lanjut lagi nih perbincangan terkait dengan Gelar Batik Nusantara 2019.
Masih bersama dengan Ibu Wida dan juga Ibu Tumpu.
Di GBN 2017 ini kan event 2 tahunan tadi Bu Ida menyebutkan.
Seberapa besar sih antusiasme masyarakat yang datang gitu?
Omzet yang didapatkan, lalu juga yang sudah berhasil dibukukan keuntungannya sebesar apa tuh atensi masyarakat Indonesia khususnya?
Ya, yang tahun 2017 ya.
Tahun 2017 itu pengunjungnya sekitar 11.000.
Dan kita tahun ini berharap bisa lebih banyak lagi.
Meskipun toh di bulan puasa.
Juga omset tahun 2017 sekitar 25 miliar.
Dan tahun ini kita memang kita memproyeksikan sekitar 27,5 miliar.
Dan mudah-mudahan itu bisa tercapai karena ini juga keberlangsungan dari pengrajin ya, Mbak.
Betul sekali.
Ini Bu Tumbu, kita nih membicarakan soal melestarikan budaya batik.
Dan ini adalah PR untuk semua warga Indonesia.
Karena batik itu adalah kebanggaan dan juga ciri khas Indonesia.
Lalu pertanyaan saya soal masalah harga nih, Ibu.
Apalagi kita perempuan nih, pasti pertama kita lihat ini harganya dulu.
Ada batik yang harganya bisa mencapai jutaan.
Namun ada juga yang murah.
Sebenarnya apa sih, Bu, bedanya?
Jadi kalau harga itu biasanya tergantung dari kesulitan pembikinan batiknya.
Bahan yang dipakai, motifnya apakah itu rumit ataukah itu sederhana.
Jadi proses pembuatannya juga sangat mempengaruhi.
Tapi juga dari mana sih asalnya?
Sebab itu sangat berkaitan dengan misalnya kalau UMR di Pekalongan itu lebih rendah dari di Jakarta.
Jadi bisa dibayangkan bahwa batik-batik yang dari Pekalongan kemungkinan besar akan lebih murah daripada yang di.
dari yang di jakarta
Sebab kalau kita menghitung waktunya saja.
Misalnya satu batik kita bikin batik yang sederhana ya.
Misalnya kita selesai dalam waktu 1 bulan misalnya ya.
Satu bulan kalau UMR di Pekalongan sekarang berapa ya? Mungkin satu.
Asumsikan kita 1,5 juta.
Satu bulan 1,5 sudah pasti.
Hanya untuk ongkos membikinnya aja.
Lain-lainnya pasti ada.
Jadi itu menjadi patokan.
Kalau misalnya di Jakarta yang UMR-nya lebih tinggi, sudah pasti akan lebih.
Dengan waktu yang sama cost-nya akan lebih tinggi.
Berarti proses membuat suatu produk batik ini tidak bisa hanya lihat oh produknya saja, namun ada art behind the culture, Ibu ya.
Jadi jangan shock kalau batik harganya sampai segitu karena prosesnya emang nggak sembarangan. Iya.
nah tapi memang berbicara lagi soal batik
Tapi memang berbicara lagi soal
Milenial sekarang kan mungkin sedikit harus kita ajak lagi supaya lebih aware betapa pentingnya salah satu warisan budaya Indonesia ini gitu.
Bagaimana cara kita bisa mengajak mereka untuk lebih peduli lagi sama pelestarian batik?
Jadi kalau kita bicara mengenai pelestarian, memang target kita adalah generasi muda.
Mau tidak mau.
Jadi kita berusaha, Yayasan Batik sangat berusaha sejak bertahun-tahun.

Membuat batik itu atraktif, dipakai, dicintai oleh generasi muda.
Kita membuat kemudahan-kemudahan.
Kalau dulu kita batik kan kita harus pakai wiron, mungkin harus pakai konde, mungkin harus ada patokan-patokan atau yang harus diikutin.
Sekarang kita lebih santai.
Seperti saya sudah bisa diterima, saya pakai batik, tapi dengan rambut terurai.
Itu sudah bisa.
Ini adalah contoh bahwa batik itu tidak.
Kaku ya, tidak rigid, tapi bisa dipakai dengan santai.
Dan kita juga bekerja sama dengan para desainer untuk menciptakan motif-motif yang lebih sederhana.
Warna-warna yang juga disukai anak muda.
Kalau dulu kan warna batik tua, coklat, biru ini.
Sekarang keluar batik-batik warna pastel.
Jadi banyak usaha yang kita lakukan bekerja sama dengan beberapa pihak.
Dicintai batik itu.
Dan Ibu Wida, tentunya generasi milenial ini kan juga adalah generasi sosial media.
Dan dengan adanya Instagram yaitu.
Bagaimana sih Ibu approach untuk menarik milenial ini ke acara ini, Ibu?
Jadi sebetulnya itu kita pakai yang
Kalau dari kami itu nggak usah yang susah-susah dulu.
Di sekitar kita ini banyak kaum milenial.
Terus juga beberapa dari kita ada yang memiliki sekolah seperti itu.
Jadi memang masuknya ke sana dulu.
Juga ada beberapa komunitas, misalnya kemarin tuh yang saya sempat komunikasi dengan mereka dari UI.
Mereka juga ingin membuat pameran.
Jadi mereka punya proyek dari universitasnya untuk membuat pameran batik.
Nah, seperti itu justru yang istilahnya kita tangkap.
Jadi selain dari medsos juga.
Kita mengadakan workshop di dalam gelar batik GBN besok itu.
Antaranya memang untuk edukasi juga untuk pengembangan dari milenial itu sendiri.
Dan kita juga ada beberapa acara harian.
Itu yang menampilkan milenial yang baik putra putri.
Ada putra-putri batik, juga ada dari sekolah seni yang isinya milenial.
Semua seperti itu, Mbak.
Jadi antara lain seperti itu.
Kemudian juga ada.
Saya mungkin ada tambahan.
Ada satu stand itu yang kami mengajak komunitas autis.
Oke, teman-teman autis.
Jadi tidak hanya kita yang normal saja yang bisa membatik.
Jadi mereka juga bisa membatik.
Juga di salah satu stand perindustrian juga ada di difabel yang mengikuti.
Jadi benar-benar merangkul semua kalangan masyarakat, Ibu ya.
That's why temanya itu tadi ya.
Lestari tak berbatas.
Lestari tak berbatas, bagus sekali.
Mungkin sebelum kita mengakhiri sesi ini, Bu Wida ada sedikit kata penutup untuk jelang GBN besok.
Mungkin untuk ajak pemirsa di rumah bisa untuk datang besok.
Untuk kaum semua, seluruh penggemar batik, seluruh pencinta batik ataupun yang belum mengenal batik.
Kami sangat mengharapkan kehadirannya pada Gelar Batik Nusantara 2019.
Yang akan dilaksanakan pada tanggal 8 sampai 12 Mei 2000.
Dan jangan lupa ajak teman, ajak saudara, kita mengenal batik, belanja batik, dan juga sekalian untuk ngabuburit.
Dan siap-siap untuk beli baju Lebaran juga, Ibu ya.
Sisain uangnya untuk jajan batik. Itu juga yang paling penting ya.
Acaranya 5 hari, mulai besok kehadiran saya dan Hanum ini pasti akan ada di
Sudah pasti lah ya. Jadi.
Tumbuh-tumbuhnya diantar tempat yang lucu.
Diajarin Ibu ya.
Tunggu dan Bu Ida tunggu kami di sana ya.
Siap. Terima kasih banyak Ibu Tumbu dan Ibu Ida sudah mampir ke After.
Sampai jumpa besok di GBN 2019 juga ya, Amel ya.